Orang tua Brigadir Polisi J. Samuel Hutabarat.
Berangkat ke Jakarta pada Minggu.
Samuel didampingi sejumlah keluarga besar marga Hutabarat.
Hal itu dikatakan paman almarhum.
Torkis Huta Barat di hari yang sama.
Namun Torkis belum bisa memastikan keperluan ayah Brigadir J ke Jakarta. Torkis juga menyatakan 5 orang dari Komnas HAM mendatangi.
Kediaman orang tua Brigadir J di Kabupaten Muaro Jambi pada Sabtu. Tim Komnas HAM meminta keterangan dari bapak, ibu, tante, paman maupun keluarga lain. Tim dari Komnas HAM juga membawa dokumen foto jasad Brigadir J. Keluarga berharap tim investigasi yang dibentuk bisa membuka tabir kebenaran tewasnya Brigadir J di rumah Kadiv Propam Mabes Polri yang dianggap pihak keluarga banyak terjadi kejanggalan. Ada yang diminta oleh Komnas HAM nggak? Fakta-faktanya juga. Fakta-faktanya ya.
Berdasarkan rilis yang diberikan oleh Komnas HAM pada Minggu,
Menyatakan Komnas HAM terus bekerjasama.
Untuk mengungkap kasus penembakan polisi.
Di rumah Kadiv Propam Polri, Irjen Ferdy Sambo.
Salah satu upaya yang dilakukan untuk mengungkap kasus penembakan tersebut.
Komnas HAM telah menemui keluarga Brigadir J di Sungai Bahar, Muaro Jambi pada Sabtu.
Dalam pertemuan tersebut diperoleh fakta yang disebut berbeda dengan yang tersebar di publik.
Komnas HAM menyebut pertemuan dengan keluarga adalah langkah awal.
Selanjutnya, pihak dari Irjen Ferdy Sambo juga akan dipanggil atau dikunjungi oleh Komnas HAM.
Komnas HAM bekerja dan bergerak secara imparsial.
Bekerja dan bergerak secara objektif.
Oleh karenanya kami mau masuk dan mendalami tahapan-tahapan ini berdasarkan fakta.
Jika banyak yang menyumbang pikiran dan sebagainya soal analisis, soal motif dan sebagainya.
Jadi kami tidak berangkat dari motif, tapi kami berangkat dari jejak-jejak fakta-fakta yang ada.
Termasuk nanti kalau dan jika dibutuhkan kami akan melibatkan sejumlah ahli.
Sementara berdasarkan rilis tertulis yang sudah dikonfirmasi melalui anggota Komisi Paripurna.
Veryanto Sitohang, Komnas Perempuan menyebut kondisi istri Irjen Ferdy Sambo dalam keadaan terguncang.
Dan membutuhkan pendampingan lanjutan untuk membantu proses pemulihan setelah kejadian penembakan.
Komnas Perempuan juga menyebut.
Pendalaman kasus masih dibutuhkan untuk bisa mengenali lebih utuh tindak kekerasan seksual yang terjadi.
Dan mengenali kebutuhan pemulihan bagi pelapor atau korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.